Makan bukan sekedar mencari kelezatan sajiannya semata.
Konsep yang ditawarkan tempat makan ini juga kerap menjadi perhatian.
Karena itu jangan heran jika Anda kini bisa menemukan restoran.
Dengan konsep yang tidak biasa.
Mulai dari makan bersama hewan hingga yang menawarkan nuansa rumah sakit.
Unik, lucu, serta menggemaskan.
Itulah yang bisa menggambarkan kafe bertema kelinci di kawasan Kapuk, Jakarta Utara.
Restoran yang didesain ala rumah pribadi ini memiliki 8 kelinci jenis Holland Hop dan Netherland Dwarf.
Ada pula hewan pengerat seperti guinea pig dan cincilla.
Keunikan tempat makan ini, kita bisa makan satu meja dengan satwa tersebut.
Tanpa perlu khawatir kotor atau terganggu oleh mereka.
Pengunjung juga memperhatikan peraturan saat memperlakukan binatang peliharaan.
Kita menganjurkan adalah bermain.
Dengan hewannya di atas meja, kenapa kalau kita bermainnya di lantai?
Hewannya cenderung akan berkeliaran.
Sedangkan kalau berkeliaran, misalnya anak kecil yang main, anak kecil akan cenderung mengejar.
Nah, lama-kelamaan binatangnya kalau dikejar-kejar terus dia jadinya ketakutan dan stres.
Makanan juga disajikan dengan kreatif bertemakan kelinci.
Banpau berbentuk kelinci berisi coklat dan keju.
Jelly yang disajikan di atas mangkok berbentuk kelinci.
Wow, ini baru yang namanya gemesin banget ini binatangnya.
Nah, di sini nih keunikan atau keistimewaan dari makan dengan tema kelinci.
Ini karena tempatnya lucu sih.
Soalnya kan buat foto-foto juga bagus.
Terus buat makanan anaknya juga oke kok.
Tidak hanya kelinci, saya juga ingin merasakan.
Pengalaman kulineran ditemani kucing.
Kafe bertema kucing ini berada di daerah Kemang, Jakarta Selatan.
Ada 22 kucing dari beragam jenis seperti
Yang siap menemani santap santai saya kali ini.
Menu yang disajikan hanya makanan ringan dan rasa manis seperti
Makanan berbau amis sengaja tidak disediakan di sini agar tidak mengganggu kucing.
Di sini kita bisa duduk santai dan makan sambil memperhatikan tingkah laku kucing yang menggemaskan.
Makan dan bermain di kafe bersama kucing juga ada peraturannya.
Di sini kucing bisa kita elus-elus hanya di bagian kepala sama di bagian tubuhnya.
Nggak boleh digendong-gendong.
Demi kesehatan kucingnya.
Pihak kafe selalu memperhatikan kesehatan dan kebersihan kucing.
Cara ini dilakukan demi menjaga kebersamaan antara kucing dan pengunjung.
Sehingga kita bisa bebas bermain tanpa merasa terganggu oleh bahaya apa pun.
Tidak hanya orang dewasa, anak kecil juga bisa bermain bersama kucing-kucing lucu ini.
Tujuan saya selanjutnya yaitu ke restoran bertema.

Lokasinya di kawasan Depok, Jawa Barat.
Konsep unik ala kesehatan ini hadir sejak tahun 2015.
Keheningan bak sebuah rumah sakit terasa begitu memasuki bangunan ini.
Ditambah dengan interior ruangan seperti kursi, meja rumah sakit, hingga dekorasi ruangan.
Di sini saya memesan menu makanan yang paling unik.
Yaitu Organ Sergei Perfect dan Mexican Blood.
Menu santap penutup ini terbuat dari campuran biskuit brownies,
Es krim vanila, agar-agar jeli merah, finger biskuit, dan sirup stroberi.
Sedangkan Mexican Blood disajikan dengan kemasan kantong darah, lengkap dengan tiang infusnya.
Minuman berwarna merah ini berasal dari aneka sari buah seperti jus stroberi, jus lemon, dan sirup blackberry.
Menikmati suasana dan sajian di restoran-restoran unik ini bisa menjadi pengalaman baru yang juga mengasyikkan.